Kita beralih ke informasi lain, guna mendukung kebijakan pemerintah Provinsi DKI.
Untuk pembebasan sanksi administrasi pajak kendaraan bermotor.
Maupun biaya balik nama kendaraan bermotor.
Samsat Polda Metro Jaya mengadakan pelayanan One Day Full Service.
Pada masyarakat hingga pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Samsat Polda Metro Jaya bersama pihak terkait memberikan kesempatan.
Kepada wajib pajak untuk menyelesaikan administrasi pajak kendaraan bermotor.
Atau balik nama serta tunggakan pajak.
Kepala Seksi STNK Samsat Polda Metro Jaya, Kompol Arif Fazlur Rahman mengatakan,
Pihaknya akan membantu para wajib pajak sebaik-baiknya.
Sebenarnya himbauannya sudah dari satu bulan sebelumnya.
Kita himbau memanfaatkan waktu di awal.
Namun memang tidak menutup kemungkinan ada satu dan lain hal masyarakat.
Mungkin karena baru secara kemampuan.
Kemampuannya baru siap pada akhir-akhir ini.
Maka di hari-hari akhir ini cukup membludak dan cukup harapannya.
Apa yang menjadi niat baik dari masyarakat wajib pajak.
Untuk melaksanakan perpanjangan STNK.
Dapat diselesaikan sampai dengan hari ini titik darah penghabisan.
Wajib pajak yang datang merasa terbantu dengan pelayanan yang dilakukan ini.
Meski ada antrean, tapi durasinya tidak terlalu lama.
Saya ini kebetulan agak telat.
Makanya saya usahain untuk bayar malam ini.
Sampai malam ini, sampai jam berapapun.
Satu, yang penting masih bisa, insya Allah.
Kemarin ya mungkin karena keteledoran saya ya.
Kompol Arif Fazrul Rahman juga menambahkan.
Pelayanan one day full service yang dilakukan pihak Samsat.
Juga dilakukan di 9 lokasi Samsat keliling.
Seperti di pusat perbelanjaan Blok M Square dan Mal Artha Gading.
wajib pajak bisa mengecek melalui sms ke nomor delapan ribu delapan ratus sembilan puluh tiga
untuk keterangan lebih lanjut.
Arman Helmi, Jakarta.